Saudara, KPU telah mengumumkan hasil Pilpres maupun Pileg 2024.
Tadi telah sama-sama kita dengarkan bagaimana Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengumumkan pemenang Pilpres dan juga Pileg 2024, Saudara.
Tadi sempat diskors sementara untuk dilakukan sejumlah perbaikan.
Namun ada beberapa hal yang nantinya akan dibacakan kembali oleh Ketua KPU.
Dan akan ada penandatanganan berita acara terkait dengan penetapan pemenang Pilpres dan juga Pileg 2024.
Terkait dengan Pilpres, saya bacakan kembali hasil yang tadi telah dibacakan oleh Ketua KPU, Hasyim Asy'ari.
Untuk jumlah suara sah Capres nomor urut 1 Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar yaitu 40.971.906 suara.
Kemudian untuk jumlah suara sah.
Kemudian untuk suara sah Capres Cawapres nomor urut 3 Ganjar Mahfud yaitu 27.040.878 suara.
Dan saat ini, saudara, masih akan dilakukan skors terkait dengan pembacaan.
Hasil penetapan ataupun hasil keputusan dari KPU terkait dengan penetapan hasil pemilu.
Skors tidak diinformasikan lebih detail berapa lama, namun kita masih menunggu setelah skors ini dicabut.
Maka Ketua KPU maupun Komisioner KPU akan melanjutkan untuk melakukan penetapan jumlah atau penetapan hasil pemilu 2024.
Terkait dengan jumlah suara sah yang diperoleh oleh
Press dapat Anda saksikan di layar kaca Anda, Saudara.